Tangis haru Mahrudin Jatun langsung pecah saat mengantar wisuda putrinya Emma Muftiani.
Menggunakan becak dan disambut langsung oleh Rektor dan pejabat Universitas Muhammadiyah.
Purwokerto. Ayah dua anak ini tak menyangka meski berprofesi sebagai tukang becak, ia bisa
Mengantarkan putrinya menjadi sarjana. Apalagi putrinya menjadi salah satu lulusan terbaik.
Dengan indeks prestasi kumulatif atau IPK 3,46. Mahrudin mengayuh becak dari rumahnya.
Di Desa Tinggarjaya, Banyumas yang berjarak sekitar 35 km ke tempat wisuda. Alhamdulillah.
Saya sungguh-sungguh bahagia sekali. Saya bahagia sekali bisa menyukseskan anak saya.
Saya sampai sama istri setiap malam saya itu rasanya terbayang gimana ya, kok saya.
Cuma penarik becak kok bisa sukses menguliahkan anak di kampus UMP ini.
Alhamdulillah saya bangga mempunyai kedua orang tua saya meskipun beliau ini bekerja sebagai tukang.
Becak, tapi saya bangga bisa menguliahkan saya sampai sarjana, lulus dengan nilai yang alhamdulillah.
Bagus. Kadang minder ya, kebetulan orang teman-teman saya berasal dari keluarga yang cukup berada, tapi.
Alhamdulillahnya teman-teman saya itu tidak memandang dari latar belakang saya. Mereka tetap berteman.
Dengan baik. Yang ke-70 banyak keistimewaan. Yang pertama tentu kita melihat salah
Satu sosok yang sangat percaya diri, tidak memandang bagaimana strata, tetapi dia yang
Berlatar belakang orang tuanya itu tukang becak, mohon maaf bukan merendahkan pekerjaan, tetapi
Bisa berhasil menjadi seorang sarjana dan UMP mengelola itu. Mudah-mudahan mereka nanti akan sukses.
UMP yang ke-70 ini mencapai 675 sarjana. Beberapa di antara lulusan ini juga ada penyandang disabilitas.
Tim Liputan CNN Indonesia.